Prajurit, buka pintu.
Kalau perlu, didobrak.
Hai, kenapa main paksa seperti itu?
Oh, Raden Samba.
Selamat malam, Raden.
Mengemban tugas negara.
Seluruh isi rumah.
Raden dari mana?
Apa perlu aku jawab?
Kau sudah tahu sendiri.
Ada apa ini sebenarnya?
Untuk mencari Mantili.
Dia telah mencelakakan.
Membuat keonaran di keraton.
Atau aku jebol dengan paksa.
Sekiranya aku keberatan.
Di atas segalanya.
Kami harus mendapatkan mantili.
Di rumah Raden.
Kau tuduh aku.
Bukan menuduh, Raden.
Dia ada di dalam rumah Raden.
jangan lupa like share dan subscribe
Terima kasih atas pengertian Raden.
Pesan Gusti Kendala.
Jika Raden mengetahui keberadaan Mantili,
Segera lapor pada kami.
Itu pun jika Raden Samba masih ingat sumpah setia Raden pada Madangkara.
Kau tadi dicari utusan Kendala.
Luka dalam.
Aku bertarung dengan Kardika.
Tapi dia curang.
Dia membokong aku.
Dengan taring baranya.
Tidak sembarangan orang bisa mengatasi gempuran taring bara.
Aku tidak bisa Mantili.
Aku tahu kau tidak bisa.
Perjalanan 4 hari.
Tapi aku tetap ke sana.
Lukamu cukup parah, Mantili.